Beginilah keseharian Untung Sugiharto.
Warga Kampung Sidorejo, Kelurahan Parakan Kauman,
Kecamatan Parakan, Temanggung, Jawa Tengah.
Meski mengalami masa sulit akibat dampak pandemi COVID-19.
Kini Untung mampu bangkit dengan bisnis budidaya ikan koi.
Yang sudah digelutinya sejak tahun 2000.
Berbekal hobi memelihara ikan hias dan menyukai keindahan seni.
Untung pun mencoba untuk budidaya ikan koi.
Berkat keuletan dan kesabaran.
Kini omset budidaya ikan koi milik Untung mencapai jutaan rupiah per bulannya.
Pundi-pundi rupiah tersebut didapatnya dari penjualan benih ikan maupun ikan koi.
Yang berumur 2 hingga 3 bulan.
Harganya pun bervariasi.
Mulai dari puluhan ribu hingga puluhan juta rupiah per ekor.
Untuk ikan koi yang memiliki pola bagus.
Ikan koi hasil budidaya untung banyak diminati konsumen.
Dari berbagai pulau yang ada di Indonesia.
Seperti Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, dan Sulawesi.
Secara bisnis sangat menguntungkan.
Karena kita taruh kata dengan menjual satu ekor ikan yang kualitas bagus itu.
Kalau dibandingkan dengan ikan konsumsi akan jauh sekali harganya.
Pasarnya itu terbuka sekali.
Tinggal nanti kita tantangannya adalah kita menghasilkan produk yang bagus.
Pemeliharaan ikan koi tidak begitu sulit.
Pada usia 0 hingga 2 minggu,
Ikan koi cukup diberi makan alami seperti cacing ataupun bakteri air.
Setelah 2 minggu, ikan yang berasal dari Jepang itu cukup diberi pelet.
Namun pemelihara harus memerhatikan kadar oksigen yang ada di dalam air.
Untuk mengantisipasi ikan stres dan mati.
Di sini tersedia harga yang ribuan sampai yang jutaan dari yang kualitas lokal.
Maupun yang langsung dari Jepang.
Tak hanya berbisnis ikan hias,
Untung juga melepas ikan hasil budidayanya ke beberapa embung dan sungai di Temanggung.
Tempat budidaya ikan hias miliknya juga dimanfaatkan.
Sebagai tempat kegiatan penelitian bagi mahasiswa perikanan.
Heri Sugiharto, Temanggung, Jawa Tengah.